Tapi sekarang mungkin ada baiknya kalau gua jauh dari keramaian dulu.
Tapi suatu saat, gua akan kembali untuk Elsa.
Dan gue pastikan untuk balas budi ke Ricky.

Walaupun Ricky di penjara, ternyata Ricky masih punya komplotan di luar.

Apalagi dia ngancam soal Elsa. Mau nggak mau, aku harus kasih.
Aku ke Papa Surya. Paling enggak.

Pegawainya papa di Malang.
Workshop mebel kita kebakaran semua.
Hampir semuanya dilahap api, Pak.
Kok kamu buru-buru banget sih?
Pegawai papa tadi telepon, Ma.
Kalau workshop di malam.
Markas di Malang kebakaran, Ma.
Ini makanya aku buru-buru.
Aku mau berangkat ke Malang, Ma.
Aku mau ngecek karena beritanya masih simpang siur.
Kalau gitu mama ikut ya, Noh ya.
Karena semua perjuangan papa ini.
Mama selalu ikut dari awal sampai.
Ini bukan salah kamu kok.
yang penting kita
gak gitu gak gitu kita siap siap sekarang mbak
Bagaimana menantu saya, dok?
Luka di kepalanya gimana, dok?
Kalau Bapak berdua terus bertanya,
Bagaimana saya bisa menjelaskan?
Kondisi pasien baik-baik saja, Pak.
Tidak ada yang masalah.
Yang serius yang diderita.
Hanya permukaannya saja yang luka.
Tapi saya merasa.
Ada masalah medis lain yang diderita oleh pasien?
Apakah saya benar?
Sebenarnya iya, Dok.
Jadi menantu saya Al ini.
Sedang mengalami amnesia.
Dia dalam masa pengobatan.
Sempat dengar ada insiden.
Pesawat yang menghilang 2 tahun yang lalu.
Nah, menantu saya ini.
Adalah salah satu korban yang selamat.
Oh, kebetulan sekali ya, Pak.
Saya bisa bertemu dengan salah satu korban.
Yang selamat di sini.
Mau tanya, dok.
Apakah benturan di kepalanya ini ada?
Ada kemungkinan akan mengembalikan.
Bapak mau ke mana, Pak?
Bapak harus istirahat.
Kepala Bapak juga masih terluka.
Saya harus ketemu istri saya.
Saya harus tahu kondisi istri saya.
Jadi itu yang bisa saya jelaskan, Pak.
Kok kamu keluar, Al?
Kamu tahu kondisi Andin gimana?
Papa mau tanya.
Semua memori kamu.
Sebelum kamu naik pesawat itu.
Apa sudah kembali?
aku masih menempatkan artic crosses
Mengingat semua perjalanan perjuangan cinta.
Kita, Andin. Tadinya saya pikir dengan